Ya, perilaku satwa yang tiba-tiba agresif kemudian menyerang manusia bukan kali ini saja terjadi.
Lantas bagaimana sih kita bisa belajar memahami perilaku satwa dalam kasus ini yang adalah anjing ya?
Nah, sudah ada pendiri Pejaten Shelter Suasana Somali atau Susana Somali.
Selamat malam, Bu Susana.
Selamat malam, Mbak.
Bu Susana, kasus anjing menyerang manusia ini kita tahu bukan pertama kali terjadi.
Tapi apa sih sebenarnya yang biasanya jadi pemicunya?
Mbak, saya di saat ini di tempat saya ada 1.000 ekor anjing.
Yang memang rata-rata dikonsulkan ke saya karena menggigit.
Yang paling utama adalah orang Indonesia itu tidak biasa dengan melakukan sterilisasi atau pengkebirian.
Kebiri itu tidak jahat, Mbak, anjingnya masih kawin.
Dilakukan dengan anestesi standar manusia dan pemberian antibiotik.
Kemudian anjing ini memang biasakan bersosialisasi dengan manusia dan temannya.
Sehingga tidak terjadilah kejadian anjing menggigit.
Dan memang Jakarta ini situasinya lahannya sudah sempit-sempit.
Agak sulitlah buat anjing yang ukuran besar untuk tetap dipelihara di rumah-rumah yang notabene memang ukurannya kecil juga.
Jadi itulah pemicu anjing menggigit di Jakarta.
Kalau dalam kasus yang sangat terkenal nih, Bejen Shepherd atau Melanois.
Lebih banyak disebabkan karena lemahnya SOP.
Jadi SOP si pemilik ini agak lemah.
Dia tahu anjingnya memang berbeda dengan anjing lain.
Dia dengan anjing yang memang sifatnya berbeda.
Dia harusnya memang punya SOP.
Anjingnya jangan dilepaskan dengan orang asing misalnya.
Terus anjing dengan sifat yang sangat setia.
Itu sebaiknya memang tidak diberi makan oleh satu dua orang saja.
Tapi banyak orang memberi makan anjing itu.
Kemudian tetap ya saya tetap mengedepankan sterilisasi.
Karena itulah yang membuat ke.
Dia panik karena melindungi tempat, melindungi majikan, dan melindungi dirinya sendiri.
Jadi sama sekali bukan agresif tapi panik.
Tapi dengan sterilisasi itu bisa meminimalisir hal hal seperti ini?
Jauh sekali dia.
Mungkin mereka masih menggigit dalam keadaan terdesak ya.
Tapi jelas dia tidak menggigit.
Tidak sesering atau sesering ketika dia belum disteril.
Biasanya hampir 90% anjingnya jantan sih.
Dan tidak dikawinkan dan mereka juga bingung kan.
Bu Susana, Anda yang sehari-hari dekat dengan anjing,
Sebetulnya bagaimana sih kemudian mempelajari perilaku anjing ini?
Bagaimana melihat ketika sedang agresif, ketika sedang setia dengan pemiliknya?
Bagaimana membaca itu, orang lain yang membaca itu?
Saya anjingnya sosialisasi, banyak ketemu orang.
Kalau saya membaca sebetulnya tidak selalu.
Tentunya kalau saya baru ambil dan anjing itu sama sekali asing dengan saya.
Saya tidak akan langsung memegang-megang seperti anjing biasa.
Saya akan memberi makan dulu, pelan-pelan ngelus, diikat pelan terus dibawa jalan.
Semuanya prosesnya bertahap, pelan-pelan.
Dan tidak yang harus diwaspadai, kita tidak boleh percaya diri.
Terlalu percaya diri, terus anjing baru kita pegang-pegang.
Itu bahayanya akan pasti terjadi.
Jadi ada cara khusus begitu ya harusnya untuk orang-orang baru bagaimana mendekati anjing khususnya dengan jenis ini? Betul, dengan semua jenis.
Dengan semua jenis.
Karena mereka kan tidak bisa ditelepon, mereka tidak bisa di WA, misalnya tidak di SMS kan.
Jadi bahasa tubuh kita lah yang mereka tangkap.
Nggak secepat saya dengan Mbak hari inilah saya bisa ngobrol begini kan. Tapi.
Bu Susana, dari pantauan Anda begitu mungkin ada laporan nggak sih selain mungkin anjing jenis ini?
Anjing jenis apa saja yang banyak tanda kutip menyerang manusia?
Semua juga gigit, Mbak. Kalau jangankan anjing, orang kita gigit.
Kita nginjak semut juga semutnya gigit.
Ya namanya orang, namanya binatang dalam keadaan panik dan ketakutan dia pasti bertahan kan.
Termasuk juga ular yang kemarin menggigit security itu.
Kan itu dalam kondisi tertekan binatang itu.
Ketika sang pemilik memelihara anjing tersebut khususnya dengan jenis Belgian ini.
Ini ada notes atau ada rules khusus tidak sih bagaimana cara memelihara anjing dengan jenis ini?
Kalau memang Indonesia kan lemah sekali ya undang-undang dan edukasi.
Tetap saya bersandar dengan kemampuan teman-teman para dokter hewan untuk mulai mengedukasi pemilik.
Ini kalau Anda mulai memegang Belgian Shepherd.
Anda mulai megang pitbull.

Kan sifat utama anjing itu para dokter hewan ini yang kenal sekali kan.
Jadi teman-teman dokter hewan lah yang mulai mengedukasi orang.
Jadi belajarnya dari dokter hewan yang mengenal begitu ya?
Iya, lebih baik belajar ke dokter-dokter hewan lah. Mereka paling nggak pasti kena.
Baik, baik. Terima kasih banyak Ibu Susana Somali, pendiri Pejaten Shelter sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.